Kita beralih ke perkembangan kasus dugaan prostitusi online.
Polda Jatim pada Kamis sore menggelar barang bukti kasus dugaan prostitusi online.
Yang menyeret artis Vanessa Angel dan Afrilia Shakila.
Polisi juga mengumumkan 5 inisial artis yang diduga juga terlibat prostitusi online.
Inilah sejumlah barang bukti kasus dugaan prostitusi online artis.
Yang disita tim penyidik Subdit 5 Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Barang bukti ini diamankan saat penggerbekan di kamar hotel Sabtu 5 Januari lalu.
Barang bukti ini di antaranya spray warna putih, satu kotak alat kontrasepsi, dan celana dalam.
Selain itu, dari tangan dua tersangka mucikari, polisi menyita 7 smartphone, kartu kredit, dan ATM.
Gelar barang bukti dilakukan untuk menampik tudingan jika kasus prostitusi online ini direkayasa.
Yang sekarang lihat.
Di depan kami ada 7 buah handphone, yang mana handphone ini kami sita dari dua muncikari.
Baik inisial S maupun inisial T.
Di mana dua handphone masing-masing ini ada yang satu handphone digunakan untuk sebagai sarana komunikasi personal.
Dalam kegiatan sehari maupun di dalam dugaan sebagai alat untuk komunikasi.
Ataupun transaksi online terhadap bisnis prostitusi online ini.
Selain itu, dalam waktu dekat polisi akan memanggil 5 artis yang diduga terlibat prostitusi online jaringan dua tersangka mucikari ES dan TN.
Kelima artis itu berinisial AC, TP, GS, ML, dan RF.
Nama-nama itu didapatkan setelah penyidik Polda Jatim memeriksa percakapan di handphone dua tersangka.
Dari 45 orang oknum artis ini, sementara ini ada 5 yang sudah.
Ada kaitannya didukung dengan bukti.
Sementara ini baru 5, yang dalam 5 oknum ini dalam waktu dekat akan kita panggil.
Penyidik juga menemukan fakta baru, yakni bukti transaksi mencapai 2,8 miliar rupiah dari rekening ES.
Ya, semakin banyak perkembangan ataupun penyelidikan.
Terkait dengan kasus ini muncul juga nama-nama ataupun inisial-inisial.
Diduga artis dan juga model.
Meskipun sebelumnya salah satu mucikari menyatakan tidak betul jika ada 45 model dan juga 45 artis dan 100 model di bawah naungannya.
Tapi tentu saja ya pihak kepolisian terus mencari karena tidak hanya handphone yang digunakan sebagai alat komunikasi kedua muncikari saja yang ditahan.
Tapi juga handphone Vanessa Angel dan juga Afril Shakila masih ada di tangan pihak kepolisian.
Jadi untuk mengetahui ya bagaimana kasus ini dan prostitusi online ini akhirnya bekerja tanda kutip.
Iya, betul sekali. Karena memang kalau kita melihat ini kan seperti jaringan begitu ya, Daniar.
Jadi tidak mungkin hanya satu, pasti nanti dengan penyelidikan yang terus berlangsung kita akan mengetahui siapa saja yang sebenarnya terlibat dalam jaringan prostitusi online ini.
Betul, masih terkait dengan kasus ini, dua muncikari tersangka kasus prostitusi online mengatakan bahwa selain merekrut artis dan model dalam jaringan,
sejumlah artis juga menawarkan jaringan
Juga menawarkan diri untuk direkrut. Sebab artis-artis itu beralasan pekerjaan sedang sepi.
Sejumlah cara digunakan para mucikari dalam merekrut artis atau model untuk diajak bergabung ke dalam jaringan prostitusi mereka.
Pengakuan ini disampaikan dua mucikari ES dan TN, tersangka prostitusi online saat penyidik melakukan gelar barang bukti di gedung Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jatim.
Dalam pengakuannya, para mucikari ini juga mengatakan para artis sendiri yang menawarkan diri untuk dicarikan pelanggan.
Menurut mucikari, salah satu sebabnya karena pekerjaan mereka sedang sepi.
Bagaimana Anda merekrut artis sehingga mau diajak dalam prostitusi online tersebut?
Tidak ngajak ya, tapi mereka menawarkan diri.
Mereka kebanyakan emang mau dan.
Aku cuma hanya sekedar penghubung aja.
Sementara itu, Direktur Ditreskrimsus Polda Jatim, Kombes Pol Ahmad Yusef Gunawan membenarkan jika ada sejumlah artis yang meminta kepada mucikari-mucikari ini agar dapat bergabung dalam jaringan prostitusi online.
Polisi juga masih mendalami cara mucikari menawarkan jasa prostitusi kepada pelanggan.
Ini disampaikan oleh para penyedia jasa komersil.
Ataukah dari pihak mucikari sendiri yang melakukan pencarian data tersebut.
Dan ini akan kami pertanggungjawabkan dan kita sampaikan.
Sehingga konstruksi hukumnya lebih tepat terhadap pihak-pihak yang terkait dalam peristiwa ini.
Maka ini yang sedang kita dalami.
Ada yang di antaranya meminta kepada mucikari, bahkan juga mucikari yang kemungkinan.
Ini yang akan kita.
Sebelumnya polisi mendapatkan sejumlah bukti bahwa mucikari ini memiliki spesialisasi menawarkan artis, model, dan selebgram.
Ada sekitar 45 artis dan 100 model dalam daftar jaringan mereka.
Saat rekening koran dari salah satu mucikari diperiksa, nilai transaksi yang mereka lakukan dari bisnis ini mencapai 2,8 miliar rupiah.
Lukman Rozak, Surabaya.